Oke, akhir pekan saatnya kita coba resep baru untuk camilan di rumah.
Kita bikin sendiri pasti jauh lebih sehat.
Iya benar, kita punya resep dengan bakso, namanya itu bakso dengan saus bolognese.
Berselimut keju leleh yang pastinya mudah dan aman banget nih ya.
Dibuat dalam segmen One Minute Tips.
Oke, jadi siapa yang mau ngomong nih ya?
Yang paling pertama pasti kita mau tahu bahan utamanya ya.
Di sini pasti ada bakso atau misalnya pemirsa mau pakai sosis juga boleh ya. Boleh. Ayam.
Boleh, atau kalau daging ayam giling dibulet-bulet itu juga bisa.
Iya, jadi bakso bikin sendiri. Jadi bakso bikin sendiri. Nah,
nah terus lanjut
Selanjutnya nih, aduh aku pause dulu di takut kepanasan.
Ini doang loh bumbu utamanya.
Benar, yang udah dicincang.
Kemudian ada garam secukupnya.
Keju parmesan dan sama mozzarella.
Oh beda ya?
Kalau misalnya beda lagi.
oh beda lagi ya
Parmesan beda lagi.
Terus kalau misalnya keju mozzarella pemirsa taunya yang quick melt atau adanya yang quick melt nggak apa-apa.
Itu kan sama aja.
Kan mozzarella versi yang lebih ekonomis.
Terus kita punya di sini tentu aja saus bolognese-nya nih.
Yang kayak buat spaghetti itu loh, yang instan.
Bentuk udah jadi ada ya.
Udah jadi ada.
Jangan lupa air juga sama minyak.
Iya, minyak untuk menumis.
Sekarang berarti langkah awal yang udah jelas dan pasti adalah kita tumis nih.
Minyaknya jangan lupa dipanasin.
Minyaknya dipanasin dulu.
Kita tumis-tumis sampai sedikit kecoklatan.
Bau apa?
Bau bawang bombay itu nggak terlalu kuat biasanya.
Kalau udah agak matang, udah layu ya.
Pemirsa masih ingat gak ya kita pernah bikin one minute tips tuh memotong bombay atau bawang bombay yang simple.
Dan juga ada cara mengawetkan bawang putih.
Ingat nggak dulu di
Potong kecil-kecil gitu di.
Minyak-minyak yang biasa aja gitu ya.
Baru dimasukkan ke dalam kulkas.
Jadi kalau misalnya mau dibikin kayak gini langsung deh tuang.
Udah nggak perlu pakai minyak tambahan lagi.
Dan itu justru rasanya lebih kuat, lebih enak.
Setelah itu aromanya udah oke banget ya.
Masukkan bakso atau apa pun.
Di sini ada banyak ya warga-warganya nih kan di balik layar.
Jangan sampai kelaparan mereka ya.
Lah ya, semua tanggung gak sih? Nanggung.
Karena cukup juga pannya besar.
Baru setelah itu, ini kan baksonya kita dikit-dikit oseng-oseng gitu ya.
Pemirsa di rumah mau dipotong-potong kecil-kecil juga nggak apa-apa.
Tapi sebenarnya sih sensasi makannya tuh bakso bulat-bulat gitu loh.
Nanti ada keju meleleh di dalamnya.
Setelah itu kita langsung masukkan.
Rame gak sih suaranya?
Seneng deh kalau masaknya gini nih.
Ada suara-suara yang
Nih, masukin aja semua ya gak sih?
Karena baksonya banyak.
Kalau misalnya pemirsa di rumah pengen bikin saus bolognese sendiri, bisa kok pakai saus tomat.
Dimasukkan misalnya nih mau bikin sausnya sendiri, tomatnya dicincang.
Dipakein saus sambal juga boleh biar agak-agak sedikit ada pedesnya.
Terus pakai gula, pakai garam.
Jadi deh saus bolognese sendiri.
Tapi kan kalau yang beli pasaran itu udah ada daging-daging cincang gitu ya.
Ini sebenarnya kalau pengen ada sayur bisa tambahin sayur juga ya.
Biar lebih sehat lagi nih sebenarnya.
Nih ya, kan udah tuh sampai merata.
Oh iya, tambahkan ini dong gula.
Garamnya seberapa, Dan?
Garamnya secukupnya aja deh.
Oh, itu banyak banget gak sih?
Soalnya bolognese kan udah ada rasanya.
Misalkan mau tambah-tambah pedas pakai lada deh.
Banyak juga ya.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Aromanya enak banget.
Tuh, sampai aku aduk-aduk dulu.
Setelah itu masukkan ini juga boleh nih.
Aku sih lebih prefer masukin ke sini.
Karena kita punya yang belum dipotong ya.
Setelah itu baru deh masukin air.
Airnya dikit aja kan?
Sebenarnya sih lebih ke supaya baksonya ini mateng sih.
Toh baksonya sebenarnya udah mateng kan.
Baksonya sebenarnya sih udah matang kok.
Kalau misalnya mau direbus dulu ya kan.
Supaya matangnya lebih sempurna, lebih empuk itu juga boleh.
Baru dimasukin ke sini supaya nggak perlu lama-lama.
Udah deh, setelah itu kita sambil menunggu ininya meresap dengan sempurna, tabur deh.
Mau pengen makan pizza ya?
Iya, pengen makan pizza.
Pokoknya langsung tuang aja tuh.
Biar ini deh, biar menarik.
Kalau cheddar kan nggak meleleh ya kan.
Ini nih, ini aku mau taruh di atas-atasnya aja nih. Semua aja deh. Iya.
Semuanya aja nanggung.
Tuh, tuh, setelah itu baru.
Jangan lupa keju mozzarella ini.
Jadi kunci kelelehan yang sempurna dari si bakso ini.
Nih kalau bikin sendiri mah segala macam bahan dimasukin mau sebanyak apa juga oke, asal nggak berlebihan ya.
Sambil kita tunggu.
Keju mozzarellanya meleleh dengan sempurna, kita jeda dulu kali. Meleleh.
Yang jelas jangan ke mana-mana.
Enaknya bakso keju leleh bolognese.
Tetap bersama kami ya di Good Morning.
Nungguin ya, sama. Kita.
Juga nih dari tadi ngeliatin ini.
Hasil akhirnya kayak apa gitu ya.
Ini ya, sebelum kita buka.
Jadi kalau misalnya pemirsa di rumah kan.
Oh, jangan lupa tadi ditutup ya, tutup ya.
Supaya panasnya merata, si kejunya meleleh.
Sebetulnya sih menunggu sampai si sausnya ini benar-benar menyerap gitu ya. Benar.
Kalau misalnya nih.
Aduh, aku matiin aja deh.
Aduh, udah deh, nggak usah pakai piring-piring lagi, ya nggak apa-apa.
Pakai teflon aja langsung.
Langsung dihidangkan aja.
Karena ini memang kalau misalnya udah nyerap gitu ya.
Sampai airnya surut gitu tuh akan lengket banget di ininya.
Di teflonnya tuh.
Supaya anak-anaknya betah di rumah.
Nggak mikirin jalan-jalan mulu ya.
Lagi corona gini tolong disesuaikan aja.
Ini juga bisa dimasukin agenda kegiatan bersama orang tua.
Sebagai mengisi kegiatan belajar di rumah loh.
Benar, bonding time bersama dengan keluarga. Gitu. Bonding time.
Nih ya, nih kan di sini kan tadi kan ada keju-kejunya ya.
Keju. Aduh, aku ngangkatnya gimana nih ya?
Kayaknya langsung sendok aja deh.
Tuh, tuh, tuh, tuh.
Masya Allah ini ya.
Sebuah sempurnaannya hakiki.
Nggak usah mikir berapa kalori ya.
Yang jelas udahlah. Udah deh. Gitu.
Kalau misalnya lagi diet-diet gini kan hari Minggu ya cheating time.
Waduh, pemirsa, ini lengket nih.
Silahkan Alfian, ini dicoba. Oh, kamu
Dulu.
Tenang, tenang, makanya aku ambil tiga.
Kamu satu, aku dua.
Ini nanti tinggal diicip deh sama yang lain.
Sama saya dulu nih.
Ini beneran enak loh.
Ini benar enak, sumpah.
Ini enak banget.
Aku pengen potong.
Ini pengen dipotong.
Tinggal Anda coba modifikasi ya.
Mau pakai tadi kita bilang apa, sosis kek.
Bakso buatan sendiri kek.
Itu dikasih udang juga oke nih kayaknya nih.
Gitu ya.
Mozzarella dimakan pas panas-panas itu dia jadi kunci.
Karena kalau udah dingin ya jadi kayak karet gak sih mozzarella itu?
Nih, sambil kita icip-icip ya.
Lihat dulu resepnya seperti apa untuk Anda yang tadi ketinggalan.
Ini ya bahan-bahan dibutuhkan.
Mulai dari bakso.
Saus bolognese, garam, lada, air.
Gampang banget kan, bisa dicari deh di warung-warung terdekat.
Nah, untuk cara bikinnya juga gampang banget ya tadi ya.
Jadi tinggal tumis aja bawang merah, bawang bombay sama bawang putih.
Kemudian masukkan baksonya gitu.
Terus dikasih saus bolognese-nya.
Kasih garam, kasih lada.
Kasih air dikit.
Baru dikasih.
Keju cheddar sama mozzarellanya.
Kemudian tutup sampai meleleh.
Kalau buat saya sih ini saya bisa menghabiskan satu pen deh.
Tapi langsung inget, ya ampun kalorinya berapa itu ya.
Harus olahraga berapa lama ya.
Kalau mau sebenarnya kasih spaghetti, disiram di atas spaghetti.
Wah, cocok banget tuh.
Jadi selamat mencoba ya pemirsa ya.